Lu kagak kepedesan?
Ini memang tidak pedas.
Jangan marah atuh.
Bukan telepon dari siapa siapa.
Jangankan sumpah.
Kalau swear itu.
Jarinya cuma dua, kakak.
Makin bagus swearnya.
Percayanya. Kalau lo percaya, pergi sana.
Ih, Nyak bicara sama siapa?
Ih, apaan sih?
Ini saya perginya.
Neng Rika kalau sedang off kenapa nggak pergi jalan-jalan?
Sih kakak, tapi gak ada yang ngajak.
Kalau saya yang ngajak jalan-jalan, sekarang mau?
Mau kakak? Boleh kakak?
Mengapa muka bos seperti itu?
Kesel kepada siapa, Bos?
Gara-gara lo telat, gua terpaksa sarapan ama masakan emak gua yang pedas.
Kalau begitu saya minta maaf.
Sekarang lo harus gua hukum.
Siapa yang suruh lo diri ningkring?
Tadi katanya bos mau menghukum saya.
Hukuman lo bukan itu.
Bunga, kamu kenapa?
Aku dimarahin Pak Guru gara-gara telat.
Dimarahin Pak Guru.
Dimarahin, dimarahin, dimarahin.
Kalian jahat banget sih.
Aku kan lagi sedih. Kok malah diledekin? Enggak.
bunga tunggu bunga
Babe bakal apaan sih? Beli banyak banget.
Segala kurma, air jam-jam, mau kena.
Jak, bukan urusan lu.
Udah sana pergi.
Lah, main pergi aja, ongkosnya dulu.
Kok segini kurang?
Kan tadi Babe janji mau bayar 3 kali lipat.
Bunga, tadi kenapa kamu telat?
Aku semalam habis nonton drama Korea di laptop.
Pasti sampai pagi ya.
Kok nggak tahu sih Bunga?
Soalnya aku ketiduran.
Lu mau kondangan ya, Mai?
Terus kenapa lu pakai baju baru gitu?
baju baru gitu
Ini makanan pedasnya, Bos.
Sekarang giliran lo makan makanan pedas.
Lagi kalau kamu mau nonton, ajak aku ya. Nonton drama Korea di laptop aku.
Nggak mau ah.
Kok gak mau sih?
Aku takut.
Kalau Bunga nggak mau diajak nonton.
Kita aja nih traktir nonton.
Kita nggak takut gelap kok. Iya.
Lu kagak kepedesan?
Ini memang tidak pedas.
Ini memang tidak pedas.
Kalau kata saya ini tidak pedas, Bos.
Mulut lo udah kagak normal.
Kalau lu nggak sibuk.
Nyiapin acara syukuran ya.
Mau kondangan ke mana, Be?
Kalau gua lagi kesel jangan banyak nanya.
Tapi saya kan baru nanya satu kali, Be.